Artis Salsabila Adriani dibawa ke pos polisi Kemang, Jakarta Selatan pada Selasa malam. Beberapa
Temannya mencoba menutupi wajah artis sinetron tersebut dari sorotan kamera wartawan saat dibawa.
Masuk ke kantor polisi. Sebelumnya, mobil yang dikemudikan Salsabila menabrak kendaraan yang
Sedang terparkir di Jalan Raya Kemang. Saksi mata di lokasi menyebut insiden bermula ketika
Kendaraan yang dikemudikan artis berusia 20 tahun tersebut melaju dari arah Pejaten menuju
Kemang. Bukannya berhenti, pengemudi mobil malah terus melaju hingga menabrak satu kendaraan.
Lain yang juga sedang terparkir. Ia kemudian ditangkap warga dan dibawa ke pos polisi Kemang.
Setelah kejadian saya kejar kan, saya kejar naik motor, ternyata udah di stopin sama massa, kira-kira berapa meter sebelum.
Starbucks lah. Ya udah, jadi memang kondisi lagi keadaan lagi nggak stabil. Tidak ada korban jiwa akibat
Kecelakaan ini. Sementara kasus ini sedang ditangani Unit Laka Lantas Satwi Lantas Jakarta Selatan.
Video amatir ini mengabadikan pasca kecelakaan lalu lintas di Jalan Raya Mangin, Tasikmalaya,
Jawa Barat, Selasa petang. Dalam video, sejumlah warga terlihat berupaya mengevakuasi korban.
Kecelakaan yang terjepit pintu mobil sedan yang ringsek.
Akibat kecelakaan ini, 4 orang penumpang sedan dan minibus terluka.
Parah. Korban langsung dilarikan menuju rumah sakit terdekat. Satlantas Polres Tasikmalaya.
Menyebut kecelakaan terjadi akibat ban kendaraan sedan pecah. Laju kendaraan kemudian oleng saat
Melintasi jalan menikung. Naas, dari arah berlawanan muncul minibus hingga terjadi.
Tabrakan keras yang tak terhindarkan. Kecelakaan ini ditangani unit Laka Lantas Polresta Tasik.
Video amatir ini merekam detik-detik pasca kecelakaan di perlintasan tanpa palang pintu.
Desa Kalimanggis, Manonjaya, Tasikmalaya, Jawa Barat pada Selasa sore. Saksi mata menyebut minibus sempat
Terseret sejauh 10 meter. Meski kendaraan ringsek, tiga orang penumpang termasuk sopir lolos dari maut.
Diduga kecelakaan terjadi akibat pengendara minibus tidak memperhatikan perlintasan kereta tanpa palang.
Tim Liputan CNN Indonesia.